Masih berikutnya terkait Presiden Joko Widodo yang berbicara empat mata dengan Menko Polhukam Mahfud MD di Istana Kepresidenan pada Senin sore.
Jokowi meminta Mahfud menjelaskan soal dugaan tindak pidana pencucian uang atau TPPU di Kementerian Keuangan secara jelas pada DPR RI.
Mahfud menyebut siap hadir di DPR RI pada Rabu besok pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Mahfud pun menyatakan sanggup memberi penjelasan pada DPR RI dan masyarakat sejelas-jelasnya, sebab Jokowi ingin keterbukaan informasi sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Mahfud menyatakan dirinya akan didampingi oleh pejabat eselon 1 dan anggota Komite Pencegahan dan Pemberantasan TPPU.
Mahfud MD akan menjelaskan kebenaran terkait transaksi keuangan mencurigakan senilai 349 triliun rupiah di Kementerian Keuangan.

mahfud menyebut siap hadir di dpr ri pada rabu besok pukul empat belas waktu indonesia barat